Dampak fenomena El Nino di tanah air sudah terasa.
Sebut saja mulai dari kekeringan, krisis air bersih, gagal panen hingga kebakaran hutan dan lahan.
Dan bagaimana langkah antisipasi dampak El Nino?
Kita sudah tersambung dengan Ketua Umum Perpadi Sutarto Alim Muso.
Selamat pagi Pak Sutarto.
Selamat pagi, Mbak Maggie.
Baik Pak, kita langsung saja ke topik utama kita hari ini.
Bagaimana situasi di kalangan penggilingan padi terkait dengan produksi utamanya di sektor tanaman pangan?
Yang sangat terdampak oleh El Nino dan juga musim kemarau yang lebih panjang dari perkiraan sebelumnya?
Ya, jadi begini.
Kejadian kita sebenarnya bukan hanya karena El Nino yang baru berlangsung.
Tetapi ini sudah berjalan sejak beberapa waktu yang lalu.
Beberapa waktu yang lalu.
Sering saya sebutkan bahwa ternyata ada faktor faktor produksi.
Yang mempengaruhi terhadap produktivitas kita, produktivitas padi.
Karena mau tidak mau penggilingan padi bisa bekerja manakala tersedia gabah yang dihasilkan oleh petani.
Kalau yang dihasilkan oleh petani turun atau kurang.
Karena faktor-faktor budidaya yang sering saya sampaikan.
Kaitannya dengan ketersediaan pupuk, ketersediaan benih yang bermutu dan sebagainya.
Itu akan sangat mempengaruhi kepada ketersediaan gabah.
Nah, kemudian kita sekarang memasuki El Nino.
Nah, begitu kita memasuki El Nino sekarang, ini dampak yang akan terjadi adalah panen berikutnya.
Maksud saya bulan-bulan panen yang akan ditanam mulai bulan-bulan depan ini.
Tadi sesuai dengan yang disampaikan oleh Ibu Kepala BMKG.
Kalau November sudah mulai hujan, tentunya daerah-daerah potensi produksi ini harus betul-betul kita genjot.
Supaya betul-betul mampu nanti segera bertanam dan memproduksi gabah.
Sehingga penggilingan padi kita tidak berlama-lama.
Untuk berhenti melakukan produksi beras itu sendiri.
Karena diakui bahwa akhir-akhir ini banyak penggilingan padi yang tidak mampu memproduksi beras dengan harga gabah yang tinggi.
Kenapa harga gabah tinggi?
Karena memang pasokan gabahnya yang turun, yang rendah, sehingga harga terjadi persaingan harga.
harga menjadi terlalu tinggi dan.
Mereka tidak sanggup untuk menyalurkan nanti hasilnya berasnya sesuai dengan HET.
Ini yang terjadi.
Sehingga banyak penggilingan padi yang akhirnya baik itu besar maupun kecil.
Lebih baik berhenti berproduksi, kemudian nanti baru menunggu barangkali panen yang akan datang.
Nah, sehingga apa yang diarahkan Bapak Presiden tadi.
Bagaimana kita harus menjamin.
Produksi 2023-2024 yang bisa dimulai sekitar bulan November.
Karena hujan sudah datang menurut ramalan BMKG.
Ini betul-betul harus kita kawal.
Sehingga nanti pada saat panen sekitar bulan Maret.
Itu kita sudah bisa menikmati gabah yang kita panen pada musim tanam ini.
Baik, Pak Sutarto, tadi Anda menyebut
Memang ada beberapa kendala terutama dari sisi produksi.
Dan untuk mengantisipasi dampak dari penurunan produksi beras ini,
Apa saja upaya yang harus dilakukan?
Ya, tadi kan sudah disebutkan bahwa harus dipetakan daerah mana.
Yang potensi produksi bisa dilakukan segera tanam.
Kalau kita berbicara yang sekarang, tentunya yang sekarang pasti ini adalah hasil yang kemarin.
Tentunya yang akan datang ini kita betul-betul harus siapkan.
Dipetakan daerah mana yang airnya sudah mulai cukup.
Kemudian mulai digerakkan bertanam.
Nah, gerakan tanam ini tentunya.
Kita pemerintah harus mampu memberikan insentif kepada petani bila diperlukan.
Insentifnya berupa apa?
Tentunya harus disediakan benih.
Yang cukup untuk mereka dengan harga yang wajar.
Kemudian disediakan pupuk yang cukup juga dengan wajar.
Sehingga produksi kita di samping nanti dalam perjalanan harusnya dilakukan pengamatan.
Supaya tidak terjadi masalah hama dan sebagainya.
Nah, kemudian akhirnya nanti produktivitas kita itu bisa tercapai.
Manakala produktivitas kita bisa tercapai.
Dengan budidaya yang tadi saya sampaikan.
Mulai dari pengolahan tanahnya harus sempurna.
Penyediaan benih bibit unggulnya harus cocok sesuai dengan daerahnya.
Airnya harus cukup.
Kemudian pupuknya harus tersedia.
Dikawal dari gangguan hama dan penyakit.
Kalau ini semua bisa dilakukan pendampingan dengan sebaik baiknya.
Tentunya produktivitas kita akan bisa.
Meningkat dengan meningkatnya produktivitas.
Mudah mudahan nanti untuk tahun depan.
Mulai bulan Maret itu kita sudah tersedia beras produksi dalam negeri yang cukup.
Jadi tidak, mudah-mudahan tidak terjadi hal-hal yang tidak dikehendaki.
Baik, intinya produksi dalam negeri ini harus ditingkatkan.
Dan produktivitasnya ini harus selalu efektif ya Pak.
Sementara itu, pemerintah juga telah melakukan sejumlah upaya.
Dan di antaranya dengan melakukan impor beras, Pak.
Untuk cadangan beras pemerintah, apakah ini langkah yang tepat?
Ya, kalau melihat perkembangan beberapa tahun terakhir.
Yang sering saya sebutkan juga di berbagai tempat.
Dan ini adalah data dari pemerintah sendiri.
Sejak tahun 2018 itu luas panen kita itu selalu turun.
Kemudian diikuti oleh produktivitas yang cenderung stagnan, tidak naik.
Artinya apa? Kalau produksi itu sendiri kan perkalian antara luas panen dengan produktivitas.
Jadi ada kecenderungan turunnya produksi.
Sehingga yang terjadi juga adalah turunnya stok pangan.
Atau maksud saya surplus pangan.
Yang terjadi setiap tahunnya.
2 tahun terakhir yang lalu itu kan hanya surplusnya hanya sekitar 1,5.
Ini kan sangat kecil bila dibanding dengan kebutuhan bulanan.
Karena stok ini tidak semua ada di pasar, ada yang di masyarakat.
Apalagi menghadapi El Nino seperti ini.
Pasti stok ini banyak dikuasai.
Oleh masyarakat, khususnya oleh petani yang tahu bahwa.
Oh, ini akan El Nino, kami harus siap dengan cadangan pangan untuk mereka sendiri.
Untuk keamanan pangan mereka sendiri sehingga mereka menyimpan.
Nah, pasarnya menjadi kurang.
Nah, dengan situasi pasar yang kurang tadi.
Ini kan harus diisi oleh stabilisator.
Stabilisatornya adalah pemerintah.
Pemerintah untuk bisa mengisi pasar harus memiliki cadangan.
Nah, kalau kita bicara cadangan.
Beras yang ada di pemerintah.
Itu memang sebenarnya sejak bulan Juli itu sudah terasa sekali bahwa.
Itu jumlah yang sangat minim.
Waktu itu hanya 630-an ribu ton.
Untuk tahun 2023 yang lalu, Juni 2023 yang lalu.
Karena kita tahu mulai bulan Agustus.
Setidak-tidaknya Agustus, September, dan seterusnya.
Ini sudah tidak mungkin pengadaan dalam negeri.
Karena secara musiman mulai Agustus itu.
Produksi kita itu di bawah kebutuhan bulanan.
Jadi tidak mungkin kan kalau pemerintah juga ingin melakukan pengadaan.
Justru akan memicu terjadinya peningkatan.
Nah, untuk itu satu-satunya cara adalah.
Pemerintah harus mengeluarkan cadangannya.
Dan terpaksa bila kurang ya harus impor.
Ini adalah konsekuensi.
Jadi impor ini sesuatu yang mestinya bisa kita hitung sejak awal.
Dan jangan terlambat.
Kalau terlambat, biasanya harga juga akan terjadi peningkatan.
Baik di dalam negeri maupun harga di luar negeri.
Nah, ini yang perlu kecermatan kita.
Kapan kita harus melepas cadangan kita.
Kapan kita harus membeli dari petani dalam negeri.
Ini semua sebenarnya perlu ketepatan waktu dan ketepatan tempat.
Jadi agar betul-betul kita stabilisasi harga beras ini bisa terjaga dengan baik.
Memang solusi untuk impor beras ini hanya solusi jangka pendek.
Dan memang untuk jangka panjang kita harus menggenjot efektif.
Dari produktivitas dalam negeri kita sendiri.
Kasus penyuapan yang melibatkan napi koruptor dan Kalapas Sukamiskin Bandung, Wahid Husein menunjukkan
Para koruptor masih leluasa melakukan tindak pidana di dalam penjara.
Sejumlah pihak mengusulkan agar koruptor dikirim ke Nusa Kambangan.
Usul agar tak ada lapas khusus bagi koruptor menggema setelah Kalapas Sukamiskin Wahid Husen ditangkap KPK.
Menurut Ketua KPK Agus Raharjo kepada detik.com,
Lembaga anti korupsi itu sedang mengkaji kemungkinan memindahkan lapas koruptor ke Nusa Kambangan.
Hal senada disampaikan Wasekjen P3 Irfan Pulungan.
Menurutnya, penyuapan di Lapas Sukamiskin juga memperlihatkan tidak adanya efek jerah bagi para koruptor.
Sehingga tetap melakukan kejahatan saat mereka sedang menjalani masa hukuman.
Dalam keterangan tertulis kepada detik.com, Irfan menyebut salah satu penyebab koruptor leluasa melakukan penyuapan ini adalah
Mereka masih memiliki banyak harta untuk melakukan apa yang diinginkan.
Penjara Nusa Kambangan bisa jadi alternatif penegak hukum untuk membuat efek jera para napi koruptor.
Menanggapi usulan itu, Ditjen Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM Sri Puguh Budi Utami mengungkapkan.
Usulan tersebut masih sulit untuk diwujudkan.
Pasalnya, dari 528 lapas dan rumah tahanan di Indonesia, keadaannya mengalami overkapasitas.
Tentu kita harus persiapkan dulu di sana juga isinya sedang teroris.
Bandar narkoba. Jadi ini tidak mungkin disatukan. Paham teman-teman kan?
Namun di tengah usulan pemindahan napi koruptor ke Nusa Kambangan, praktik suap tetap bisa terjadi di mana pun.
Menurut pakar hukum Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar kepada cnnindonesia.com,
Kasus suap di lapas tergantung pada pengawasan oleh dinas terkait, dalam hal ini Kementerian Hukum dan HAM.
Sebelumnya, KPK menetapkan empat orang tersangka dalam operasi tangkap tangan di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Dalam penggeledahan itu ditemukan.
Uang serta alat bukti berupa valas dan dua mobil.
Setelah temuan sel mewah di Lapas Sukamiskin, Kemenkumham mengaku kecolongan.
Sekarang semua meminta pembenahan sistem dilakukan.
Pertanyaannya harus mulai dari mana? Apakah napi koruptor harus dipenjara dengan penjagaan tinggi seperti di Nusa Kambangan?
Kami akan membahasnya malam ini bersama dengan Bang Irfan Pulungan, Wasekjen P3.
Bang Irfan, terima kasih sudah di sini.
Selamat malam. Dan juga Pak Liberty Sitinjak, Sesditjen Pas. Pak Sitinjak, terima kasih.
Terima kasih sudah di sini.
Saya ke Pak Sitinjak dulu, sudah kemudian sidak ya Bu Tami ke beberapa lapas.
Kalau hasil dari beberapa lapas yang kemudian berhasil disita apa saja yang terbaru kemarin setelah OTT?
Apa saja yang ditemukan?
Pertama, sebelum saya menjawab itu dulu.
Saya akan menyampaikan.
Sampaikan dulu permohonan maaf kami kepada masyarakat Indonesia.
Kepada Pak Presiden.
Kepada Pak Menteri Hukum dan HAM atas peristiwa ini.
Kami mengakui bahwa ini adalah keteledoran yang seharusnya tidak terjadi, namun ini terjadi.
Satu malam itu kami.
Pembersihan di seluruh lapas di Indonesia.
Laporan yang sudah kami terima itu.
Kipas, sudah itu magicom, sendok.
Ada beberapa HP dan hal.
Juga ada.
Ya mungkin besi atau minyak wangi dan.
Segala macam yang sebenarnya.
Tidak dibenarkan masuk ke dalam lapas.
Itu hasil yang sudah kami dapatkan laporan tadi pagi sampai jam 12.
Oke, pembersihan itu sebenarnya seberapa sering sih dilakukan, Pak Sitinjak?
Nah, sebenarnya berdasarkan standar operasional prosedur yang kami miliki.
Sebenarnya ada jabatan di lapas itu yang fungsinya sebenarnya.
Untuk melakukan razia itu paling setidaknya dua kali sebulan.
Itu dilakukan tidak?
Ini yang kami katakan tadi, ini kesalahan kami tadi.
Bahwa ada yang melakukannya itu secara rutin.
Dan ada juga yang mungkin hanya sporadis saja.
Nah, di sini mungkin tingkat kelalaian itu terjadi sehingga peristiwa ini terjadi.
Dari misalnya ada lapas yang melakukan itu secara rutin katakan tadi.
Semua laporannya kemudian diterima oleh Dirjen Pas?
Ya, kita terima.
Laporannya dalam bentuk apa biasanya?
Itu biasanya langsung kita melalui WA juga.
Dan laporan melalui.
Oke, misalnya ditemukan salah satu napi membawa telepon genggam.
Apa yang dilakukan?
Itu pasti akan ada pemeriksaan.
Dan itu langsung masuk register F.
Apakah kemudian napi itu dipisahkan ke salah satu ruangan khusus?
Yang kemudian dalam tanda kutip ia dihukum.
Tidak kembali ke kamar biasanya.
Supaya tidak bisa melakukan kontak dengan dunia luar atau bagaimana?
Register itu adalah pengasingan buat seorang napi yang melanggar tata tertib di dalam lapas.
Diasingkan dari teman-temannya.
Yang satu kamar kalau itu misalnya.
Di dalam satu kamar itu ada lima atau ada enam.
Maka jika dia melakukan pelanggaran.
Kita akan isolasi dia.
Itu ada hukuman dari sudut register F.
Sukamiskin apakah termasuk yang rutin melakukan sidak?
Nah, ini berdasarkan data yang kami dapatkan.
Sidak itu yang dilakukan oleh Kabid Kamtib itu ada.
Tapi mungkin kalau kami lihat laporannya.
Seperti yang sudah kami tetapkan itu minimal 2 kali sebulan atau sekali 2 minggu.
Kalau di Sukamiskin seberapa sering, Pak?
Nah, ini kami lihat datanya kemarin itu hanya.
Sekali sebulan dan bahkan satu bulan setengah mungkin itu.
Ya, kami menyadari itu keteledoran.
Dan itu apakah di semua titik dilakukan?
Maksudnya titik di mana?
Di Sukamiskin apakah di semua?
Itu tidak ada diskriminasi kalau itu sifatnya.
Karena memang itu sudah bagian dari tugas pokok.
Dan fungsi dari kasih keamanan dan ketertiban itu.
Pak Sitinjak, tapi sebenarnya kalau misalnya kita bicara Sukamiskin ya.
Apa ya, dari kawasan sekitar saja orang-orang sudah tahu seperti apa sebenarnya soal Lapas Sukamiskin.
Kemudian kemewahan atau fasilitas apa yang sebenarnya sudah di.
Jadi selama ini tuh hanya menjadi rumor, banyak orang mendengarkan.
Tapi kemudian deng terlihat ketika KPK OTT kemarin.
Ketika sebelum-sebelumnya apakah tidak pernah mendengar, tidak pernah menyangka, tidak pernah menduga?
Atau bagaimana, tahu tapi pura-pura tidak tahu, atau bagaimana sih Pak Sitinjak?
Karena kan kalau misalnya masalah fasilitas tidak hanya soal kamar ya.
Misalnya soal tempat tempat pertemuan seperti saung pada saat itu.
Itu kan juga sudah ada praktek jual beli di sana, misalnya menyewa atau bagaimana.
Itu gimana sebenarnya Pak?
Ya, terima kasih. Ini sebuah pertanyaan yang menurut kami selalu kami dapatkan.
Persoalan pembuktian ini sangat sulit buat kami.
Katakan kalau dikatakan ada jual beli kamar di sana, ada juga pembuatan saung di sana dengan uang.
Nah, ini yang selalu kita selalu ketinggalan saja dengan hal-hal cara-cara mereka.
Jadi tinggal baunya aja, tapi nggak tahu asalnya dari mana gitu kira-kira.
Ya, kita bisa tahu baunya itu ada, tapi perlu kita pahami.
Yang di dalam Sukamiskin itu kan para koruptor-koruptor dengan berbagai cara.
Dengan modus yang selalu.
dengan modus yang selalu berubah ubah
Nah, di sini yang menurut kami.
Ada kelemahan dari sudut sumber daya manusia kami yang harus kami segera perbaiki.
Karena pasti ada dua pihak, nggak mungkin dari satu koruptornya aja.
Tapi kemudian kalau misalnya petugasnya dan kalapasnya firm kan juga tidak mungkin terjadi kan?
Ya, itu yang saya katakan tadi, kembali lagi ke sumber daya manusia kami yang selalu harus kami perbaiki.
Itu di sini titik lemahnya.
Dan kami tidak henti-hentinya melakukan sebuah kajian.
Sebenarnya yang tepat untuk jadi kalapas yang seperti itu bagaimana?
Kami coba begini, seperti sekarang ini untuk kalapas kelas 1 itu semuanya wajib open bidding.
Open bidding kita lakukan.
Dan itu sudah dilakukan. Pak Wahid juga termasuk hasil dari.
Open bidding.
Oke, tapi masih sekarang?
Masih juga terjadi. Ini masih perlu ada kajian lagi berarti kalau seperti itu.
Berarti open bidding ini tidak satu-satunya instrumen yang akan kita gunakan di dalam menentukan itu.
Kalau Pak Sitinjak melihatnya dari sumber daya manusia, tapi kalau Bang Irfan harus keras, koruptor harus diasingkan sejauh mungkin, dijauhkan dari segala akses ya.
Kalau bisa, makanya tadi ada ide untuk Nusa Kambangan langsung.
Ya, seperti Pak Istinjak katakan, ini kan bukan baru pertama terjadi.
Saya masih ingat pada zaman menterinya Pak apa namanya.
Eee.
Wakil Menteri Menkumhamnya Denny Indrayana.
Beliau sangat rutin melakukan sidak.
Di berbagai lapas-lapas gitu.
Beberapa kali juga mengajak media pada waktu itu ya.
Bukan sekali dua kali, rutin.
Dan menemukan hal semacam yang sama seperti ini.
Kita lihat ya, ada di berita itu pada saat itu di dalam kamarnya Ayin.
Ada juga fasilitas apa namanya salon.
Perolehan kecantikan. Nah, itu kan kenapa?
Jadi orang yang melakukan ini kan tadi menarik itu Mbak katakan.
Ini siapa yang menggoda dan siapa yang tergoda ini?
Apakah yang menggoda dari pihak aparat sini atau malah yang menggoda dari pihak terpidana.
Saya pikir ini tidak hanya masalah ini tidak hanya.
Ini terjadi kepada terpidana yang lainnya, tahanan napi yang lainnya.
Dana umum juga ya.
Pidana umum, narkoba, ya kan.
Kenapa? Kenapa muncul fasilitas fasilitas yang mewah ini terpidana koruptor?
Ya bisa jadi mungkin anggapan mereka, mereka yang masih punya uang, ya kan.
Dan aset-asetnya masih banyak. Nah, itulah mungkin.
Nah inilah saya juga minta kepada KPK tidak hanya bisa dilihat terpidana koruptor, pidana narkoba.
Kita dengar kemarin Freddy Budiman.
Di dalam lapas dia bisa nyabu bersama pacarnya. Benar kan, Pak?
Ya kan? Di dalam lapas dia bisa mengontrol. Bisnis.
oke oke baik artinya artinya apa apakah memang tetap tadi ide anda itu bahwa pengasingan harus dilakukan
Artinya apa? Apakah memang tetap tadi ide Anda itu bahwa pengasingan harus

Paling tidak itu aksesnya dipersempit. Oke. Ya kan? Kalau ke pulau itu kan ada jangkau, ada jarak, ya, ada waktu.
Effort lah ya, usaha gitu ya. Ada usaha.
Nah, kalau dalam kota-kota ini kan sangat, saya dengar juga daerah sekitar Sukamiskin itu banyak kos-kosan.
Yang itu bisa diperuntukkan, kontrakan bisa diperuntukkan buat keluarga-keluarga gitu.
Jadi setiap saat dia bisa datang ke situ. Oke. Kita nanti membahas lagi sebenarnya apakah ide itu bisa visible ya.
Tadi juga Bu Tami dalam statementnya juga mengatakan itu mungkin, tapi yang paling dekat adalah percontohan lapas besi di Nusa Kambangan.
Kita nanti dengar statementnya, tapi setelah jeda nanti juga kami akan undang satu narasumber lagi, Emerson Yunto, tetap bersama kami. Anda masih bersama kami di
Gazebo, penggunaan telepon di luar ini.
Kemudian ada indikasi-indikasi.
Jual beli tanda kutip surat izin sakit.
Misalnya di lapas yang digunakan oleh ini.
Ini kan juga nggak.
Ketika ada temuan.
Itu nggak ada tindak lanjut lebih jelas.
Nah, problem yang juga kita harus.
Cermati adalah begini.
Ketika ada temuan.
Seringkali disalahkan adalah ini adalah ulah oknum.
Tapi sistemnya nggak diperbaikin.
Jadi ketika ada temuan.
Tempo misalnya 2016.
Kemudian terjadi 2008.
Ini kan artinya proses itu nggak berjalan.
Nah, ini pertanyaan kita, serius apa enggak?
Jajaran di masyarakat.
Ini pertanyaan buat.
Dirjen Pas, kemudian Pak Menteri.
Makanya ketika kejadian ini berulang.
Dorongan kita adalah sebaiknya Pak Menteri mundur.
Kalau softnya mundur.
Kalau hardnya adalah Jokowi.
Pecat Pak Yasona.
Karena apa? Karena ini betul-betul memalukan.
Citra pemerintah di mata publik.
Tapi sekarang kembali ke Pak Sitinjak.
Sebenarnya pembenahan apa saja sih?
Yang sudah dilakukan sejak peristiwa itu?
Sejak peristiwa-peristiwa sebelumnya?
Soal pembenahan, kita sudah mencoba.
Sekarang melakukan revitalisasi.
Bentuknya apa Pak konkretnya?
Konkretnya sekarang ini kita sedang.
Melakukan sekarang pemisahan narapidana narapidana.
Seperti apa yang dikatakan Pak Emerson tadi.
Bahwa kita sekarang sedang.
Khusus teroris dan narkoba.
Oke, tapi itu teroris dan narkoba ya?
Bagaimana dengan koruptor?
Nah, dengan koruptor terakhir sekali.
Dari KPK pernah menyuratin kami.
Bahwa menurut mereka.
Lapas Sukamiskin itu sudah overcrowded.
Untuk itu KPK meminta ke kami.
Untuk menyediakan lapas-lapas.
Untuk tempat koruptor.
Nah, kami sudah jawab di setiap provinsi.
Kami sudah akan siapkan itu lapas-lapas.
Tidak spesifik lapas koruptor.
Untuk membangun lapas itu tidak biaya.
Nah, jadi saya pikir ya.
Kalau kita.
Tapi perbaikan sistem tidak selalu harus melulu.
Kemudian dikaitkan dengan.
Soal pendanaan dan segala macam.
Kalau misalnya tadi dibilang sumber daya kan itu kembali ke internal masing-masing.
Menurut saya gini, kalau sumber daya.
Lembaga pemasyarakatan punya sumber daya.
Kita ketahui, Pak.
Yang nggak punya apa dong? Enggak.
Dia punya akademi pemasyarakatan.
Itu kan menjadi sumber daya.
Yang bisa terdidik, terlatih.
Ada ilmunya di situ.
Sumber dayanya bukan jadi masalah.
Itu yang mungkin tidak didapat di akademi itu. Ya.
Kurang salah satu kurikulumnya kan.
Untuk bagaimana mengembangkan mental.
Tidak mudah digoda.
Tidak mudah terpengaruh. Ya.
Tapi saya menarik deh.
Ada pernyataan dari Bu Tami soal rencana pembenahan.
Dan kemudian percontohan lapas besi.
Memang.
Idealnya kami harus melakukan.
Penataan jaringan listrik.
Nggak akan ada lagi penyimpangan-penyimpangan yang menggunakan.
Kan ini sekarang HP pun nggak akan bisa digunakan.
Ini sudah kami lakukan di besi.
Di Lapas Besi Nusa Kambangan itu sudah kita jaringannya kita perbaiki.
Jadi di dalam satu kamar itu hanya ada satu lampu tok.
Nggak ada aliran listrik lain.
Itu adalah salah satu strategi supaya tidak bisa memanfaatkan apa-apa.
Oke, saya tertarik sebenarnya mendalami gestur dari Ibu Tami tadi. Ide.
Dia menggunakan kata idealnya dan juga menggunakan kalau ini bisa kami lakukan.
Sekarang apa sih sulitnya?
Maksudnya kan itu sudah seorang dirjen loh.
Tapi tetap mengatakan kalau ini bisa kami lakukan.
Bahkan seorang dirjennya saja tidak firm dan tidak yakin dia bisa melakukan itu.
Mungkin kalau kita bicara secara real di lapangan.
Kita harus tahu juga lapas Sukamiskin itu adalah lapas peninggalan zaman Belanda ya.
Kalau kita harus melakukan.
Sebuah perbaikan yang signifikan itu cukup memakan biaya juga, Bu.
Karena memang itu bangunannya itu juga dalam perawatan itu kita juga harus hati-hati.
Karena memang bangunannya sudah cukup lama.
Oke, itu dari sisi pembangunan fisik.
Bukan dari yang saya katakan Ibu Utami tadi, bagaimana membuat seperti kayak di besi.
Iya, itu satu.
Kemudian saya sebenarnya tertarik untuk mengubah sistem ini.
Apa saja tantangannya?
Karena sepertinya kalau tadi dari gesturnya Bu Tami itu kayak berat sekali untuk mengubah.
Mengubah sistem yang sudah berjalan dan mungkin juga sudah Bu Tami ketahui selama ini gitu loh.
Baik, sebelum saya ke situ saya jawab dulu apa yang dikatakan tadi dari anggota DPR.
Kami memang punya alumni Akib yang sekarang Politekib.
Tapi perlu disadari juga, baru kemarin di wisuda itu hanya 70, Pak, per tahun.
Ini tidak sebanding dengan jumlah UPT kebutuhan kami sendiri.
Nah, kalau dikatakan tadi misalnya apa sulitnya?
Mempersiapkan. Kata kunci di sumber daya manusia itu sendiri.
Baik dari sudut kuantitas maupun kualitas.
Nah, contoh misalnya, kami sangat merasa sekarang ini pendidikan-pendidikan untuk memenuhi sumber daya ini kami merasakan sangat minim sekarang.
Bagaimana seorang petugas pemasyarakatan itu mendapatkan pendidikan penjenjangan itu khusus hal-hal yang sifatnya teknis.
Ini kami sadari sendiri.
Nah, ini yang kami katakan tadi.
Revitalisasi yang kami akan lakukan dalam waktu dekat.
Mungkin saya ketinggalan ya.
Ketinggalan kapasitas tinjak.
Saya ingin tanya sih, apa sih, apa berjalan nggak sih fungsi pengawasan di sana?
Bagaimana misalnya kalau ada temuan, misalnya ada praktek suap menyuap yang dilakukan oleh Kalapas selain mencopot.
Ada nggak proses hukum yang didorong oleh internal inspektorat atau misalnya di Jenpas?
misalnya ini ada temuan ya
Misalnya di beberapa temuan kan ada di Sumatera juga ada tuh kalapas menyediakan tempat sel mewah bagi bandar narkoba.
Nggak kalah mewah kayak Kalapas.
Juga ada home theater dan sebagainya.
Bacaan saya Pak Sitinjak itu hanya dicopot.
Tidak ada proses hukum yang itu memberikan efek jerah.
Kalau tidak dicopot, dia cuma bilang, ah kebetulan lagi apes.
Teman-teman yang lain, yang oknum-oknum sama akan merujuk ke sana.
Kalaupun ya udah kita lakuin aja lah, kalau enggak ini paling apes hanya dicopot.
Kita ingat betul misalnya kasus rutan Pondok Bambu.
Di situ dikatakan biaya yang dikeluarkan oleh Bu Ain.
Juta per hari.
Pertanyaan saya, sejauh mana tindakan dari inspektorat?
Apakah hanya sekedar mencopot?
Memindah dan kemudian memindahkan.
Jadi dia nggak tamat karirnya.
Dan kemudian apa proses hukumnya?
Kita belum pernah dengar.
Mungkin Bapak bisa jelaskan gitu ke kita.
Hanya sanksi administratif.
Dan kalau begitu sampai kapan pun mau di sistem, mau dipindahkan ke besi ke mana.
Kalau fungsi pengawasan nggak berjalan.
Pembinaan, pemberian reward and punishment.

Apa pun kondisi Nusa Kambangan.
Kalau ada praktek suap menyuap, lewat terus.
Dan publik menjelaskan itu.
Baik, terima kasih Pak Emerson.
Jadi kalau kita berbicara dari sudut tindakan.
Sayang saya tidak bawa datanya.
Untuk pegawai kami yang diberhentikan akibat pelanggaran-pelanggaran tersebut, Pak.
Cukup signifikan, Pak.
Berhentikan di hormat, Pak, dengan tidak hormat.
Tidak dengan hormat, Pak.
Tidak berapa, Pak?
Tanpa mendapatkan pensiun.
Kan publik perlu data nih.
Kalapas mana sih yang diberhentikan dengan tidak hormat?
Karena pernah terima suap.
Karena kalau enggak, Pak.
Satu contoh misalnya, Pak.
Itu orang akan menunjukkan.
Jangan-jangan ada hanya sipir yang dikorbankan.
Padahal bicara soal rumah tahanan.
Itu kan bicara soal siapa penanggung jawab di situ.
Kalau bawahnya main.
Saya nggak terlalu yakin apakah yang atas juga tidak tahu.
Saya yakin tahu sama sekali.
Saya mungkin satu sebutkan aja, Pak.
Tapi tidak menunjuk.
Ada sampai sekarang kalapasnya itu dihukum 4 tahun.
Kalapas. Kasus.
Penyuapan pada saat itu. Yang
12 tahun pun ada, Pak.
dua puluh yang bermasalah ya
Bermasalah dalam kasus suap.
Yang dihukum kalau itu disebut satu dan saya tambah dua.
Berarti sekarang pertanyaannya.
Ini kan PR-nya poinnya banyak sekali.
Tapi sekarang awal mulanya harus dari mana?
Setelah jeda kita bahas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas pasca operasi tangkap tangan KPK di Lapas Sukamiskin.
Saya ke Pak Sitinjak lagi.
Pak Sitinjak, kalau misalnya mulai pembenahan dari mana?
Ini ada yang menarik nih.
Dari Kabiro Humas.
KPK Febri Diansyah.
Baru hari ini ya memberikan pernyataan.
Kita mungkin bisa lihat pernyataannya.
Kita lihat pernyataannya.
Ada pernyataannya di situ.
Khusus untuk wajib lapor yang menjabat kepala lapas.
Yang sudah lapor hanya 39 orang.
Lapor kekayaan.
tingkat kepatuhan kalapas hanya tiga puluh enam empat ratus lima puluh dua orang
36,45%.
Pak Sitinjak tahu informasi ini tidak?
Oh ya, kami baru mendapatkan informasi itu tadi pagi.
Tapi saya pernah jadi kalapas.
Saya ingat begitu itu masuk jadi kalapas langsung bikin LHKPN.
Nah, kan karena kebetulan saya di sini, Bu, saya cerita.
Nah iya, makanya bagaimana dengan teman-teman kalapas yang lain?
Setahu saya itu ada sebuah kewajiban.
Yang sudah diperintahkan dari pusat.
Nah, kenapa kalau bisa masih sampai belum ada yang lapor?
Nah, nanti kita akan cek dulu.
Kita juga belum tahu, Bu.
Ya, saya pikir ini sebenarnya kelemahan di sistem rekrutmen juga.
Kan kalau pelaporan kekayaan itu kan baik sebelum maupun sesudah.
Ketika melakukan proses-proses pengangkatan kalapas, karutan dan sebagainya.
Itu semuanya sudah harus dicek lengkap atau tidak.
Sebelum diangkat dia harus penuhin dulu.
Kalau dia tidak penuhin, artinya harusnya tidak boleh diangkat.
Nah, ini kan juga menunjukkan, minta.
Kecuali Pak Sitinjak.
Komitmen anti korupsi teman-teman di Ditjenpas sendiri patut diragukan.
Pengawasan manajerialnya tidak berjalan.
Nah, apalagi yang bisa dijelaskan?
Jadi yang perlu juga dijawab oleh teman-teman di Jenpas adalah.
Bagaimana misalnya pasca OTT ini harus ada pembenahan, Pak.
Baik di internal misalnya urusan soal tata kelola lapasnya.
Maupun di jajaran Dirjen Pas.
Kan ya publik ya asumsinya jadi negatif.
Ya pantas aja dia nggak mau lapor.
Karena kalau lapor takutnya temuannya lebih banyak seperti itu.
Nah itu dia.
Makanya asumsi asumsi negatif itu kan bagaimanapun kita lihat sekarang.
Beberapa asumsi itu kemudian pelan pelan terjawab nih.
Dari OTT KPK, kemudian dari beberapa keterangan gitu loh Pak Sitinjak.
Bagaimana memastikan langkah pembenahannya akan dilakukan?
Ketika hal-hal mendasar seperti LHKPN saja masih ternyata belum gitu.
Ya baik, jadi dengan peristiwa ini kita pakai momentum untuk mereview semua.
Hal-hal yang menurut kita yang harus kita lakukan secara cepat.
Termasuk LHKPN tadi dan termasuk apa yang dikatakan Bung Emerson tadi.
Bahwa sebenarnya dari tingkat inspektorat itu dari sudut pengawasan.
Karena kita sendiri juga waktu saya di daerah itu.
Terlalu banyak pegawai yang dihukum juga jadi masalah juga buat kami.
Karena sudah nggak ada yang jaga.
Ini juga jadi dilema buat kami.
Namun demikian, tidak di dalam konteks kami menutup mata.
Kami akan manfaatkan ini sebagai momentum untuk betul betul melakukan pembenahan serius.
Misalnya seperti kemarin kita sudah benar benar lakukan serentak di seluruh Indonesia.
Nah, ini nanti akan kita tetapkan lagi bahwa tidak ada lagi lapas nanti yang tidak melakukan.
Razia itu sekali 2 minggu.
Itu kita harus komit dengan SOP dan prosedur tetap kita.
Dan razia kan tidak diumumkan sebelumnya ya?
Oh tidak, kalau di lapas itu ada dua yang berhak melakukan razia.
Misalnya kalau Kamtib itu dia sudah terukur sendiri sekali 2 minggu.
Tapi kalau kepala keamanan setiap saat.
Jadi yang merazia kalapasnya, Pak?
Tidak di jajaran bawahnya kalapas.
Bukan, maksudnya yang tadi serentak itu kalapasnya yang apa sidak. Yang serentak, yang serentak.
Yang setelah OTT.
Kemarin kita gabungan semua, Pak. Setelah OTT.
Kalapas kita hanya melihat di luar saja, kita yang melakukan ke dalam.
Kalau tidak ada terjadi kejadian seperti OTT KPK kemarin.
Dan kemudian kita meminta kalapas untuk sidak.
Nggak mungkin tuh ketemu sel mewahnya yang di police line oleh KPK gitu.
Jadi yang perlu juga harusnya adalah reviewnya bukan sekedar sistem, Pak.
Tadi aturan LHKPN dan sebagainya.
Tapi mengecek kembali.
Melakukan rekam jejak kembali.
Apakah kalapas-kalapas yang ada itu punya rekam jejak secara integritas baik atau tidak.
Karena sampai kapan pun, Pak, sistem ini dirubah tapi kalapasnya juga atau kepala rutannya itu juga punya cacat soal integritas.
Itu akan jebol semua. Lagi-lagi sistem yang baik, fungsi pengawas.
Jadi ada sidak, ada bocoran dulu.
Jumlahnya saya merasa kok harusnya lebih besar dari yang temuan-temuan yang ada. Gitu.
Ini mulainya dari mana berarti sekarang kalau misalnya kita mau melihat membenahi ini?
Saya rasa masa kepemimpinan Pak Yasona Lawli ini harus melanjutkan kepemimpinan sebelumnya.
Kalau seingat saya kemarin itu sering dilakukan sidak oleh Pak Denny Indrayana.
Itu pasang CCTV setiap lapas-lapas itu yang terintegrasi ke Kuningan Menkumham.
Nah, saya nggak tahu apakah ini.
Itu kan memantau juga.
Tidak hanya kehadiran fisik sidak, tapi pakai teknologi.
Itu juga cukup membantu, Pak.
Mungkin siapa siapa yang fasilitas fasilitas mewah ini yang dia lakukan.
Atau mungkin bisa begini Pak Sitinjak.
Di dalam pasal 1 ayat 2 itu disebutkan.
Kedaulatan berada di tangan rakyat.
Artian demokrasi juga dikatakan.
Dan dilaksanakan menurut Undang-Undang Dasar.
Artinya menurut nomokrasi.
Nah, persoalan kita itu kan sebenarnya.
Hukum kita itu sekarang.
Terus terang itu bersifat elitis.
Elitis itu artinya apa?
Pembuatannya sangat sepihak.
Penegakannya juga lebih, kalau saya katakan,
Memihak dan melayani kepentingan.
Kadangkala kolaborasi antara penguasa dan pengusaha gitu.
Nah, itu yang kemudian.
Menimbulkan kecemburuan-kecemburuan sosial.
Hal seperti ini.
Ditumpangi oleh apa namanya?
Radikalisme yang jumlahnya mungkin segelintir.
Yang bisa dihapus dengan mudah.
Tetapi mereka ini.
Lalu ditumpangi atau menumpang.
Terhadap keresahan masyarakat.
Di dalam penegakan hukum.
Itu terasa sekali memang.
Demokrasi kita itu sekarang.
Ada kecenderungan liar.
Dalam hal-hal tertentu.
Misalnya kalau di dalam medsos.
Di media massa.
Kemudian cacimaki yang tidak.
Yang tidak berdasar dan sebagainya itu.
Proses pembuatan hukum.
Yang seharusnya demokratis.
Kemudian ternyata menjadi proses kolusi.
Di antara para pembuatnya.
Nah, itu semua menyebabkan demokrasi kita ini cacat.
Oleh sebab itu.
Dengan Pak Fahri tadi.
Yang penting itu bagaimana nomokrasi.
Hukum itu ditegakkan dengan benar.
Memihak kepada kepentingan tertentu.
Memihak kepentingan diri sendiri.
Presiden sudah mengatakan sendiri.
Ya harus penegakan hukum dengan tegas.
Nah, itu yang sekarang ini ditunggu oleh rakyat.
Penegakan hukum dengan tegas.
Kita bukan kebetulan mensejajarkan demokrasi dan nomokrasi itu. Di
Dan hukum tata negara.
Saya katakan, demokrasi tanpa hukum itu liar.
Bisa menghancurkan negara.
Tetapi hukum tanpa demokrasi juga bisa kezoliman.
Nah, oleh sebab itu ini tugas pemerintah nih.
Untuk menyeimbangkan ini.
Artinya kalau presiden sudah sama pikirannya dengan kita.
Bahwa hukum harus ditegakkan.
Sekarang tinggal bagaimana menggunakan instrumen-instrumen.
Yang dimiliki oleh presiden.
Untuk mewujudkan itu.
Hukum sekarang harus ditegakkan dengan sebaik-baiknya.
Ya, tapi Prof Mahfud.
Seperti yang juga disampaikan oleh Pak Fahri tadi.
Bahwa ketika presiden ini.
Menyampaikan ke publik.
Ini terkesan bahwa.
Bahwa ini sebenarnya.
Ketika ada demokrasi kebablasan.
Tadi Anda contohkan juga.
Media yang partisan dan lain sebagainya begitu kan.
Padahal bandul yang.
Penegakan hukum ada di kewenangan presiden.
Bisa mengorganisasi ini.
Kalau kemudian justru presiden.
Yang menyampaikan itu ke publik.
Apa artinya ini sebenarnya?
Di lingkungan penegak hukum.
Yang dilihat oleh presiden.
Dan itu ada di lingkungan presiden sendiri.
Hukum belum tegak.
Karena itu dikatakan sendiri oleh presiden.
Maka saya kira itu mudah.
Bagi presiden untuk.
Ke dalam tindakan-tindakan nyata.
Di aparat penegak hukum yang dibawa oleh presiden.
Saya sejak dulu.
Dengan apa pernyataan yang mengatakan.
Presiden tidak boleh ikut campur dalam urusan hukum.
Menurut saya itu salah.
Presiden itu justru wajib ikut campur untuk menegakkan hukum.
Yang benar itu.
Presiden tidak boleh ikut campur di dalam peradilan.
Nah, peradilan itu
Adalah bagian dari proses penegakan hukum.
Karena di luar peradilan ada hukum-hukum.
Yang sehari-hari ada di birokrasi pemerintahan.
Itu kan pelaksanaan aturan hukum.
Nah, sekarang misalnya.
Pungli, sampai ada apa namanya.
Saber pungli dan sebagainya.
Itu semua kan persoalan ada problem hukum.
Di internal pemerintahan.
Bukan hanya boleh.
Untuk menegakkan hukum.
Yang tidak boleh itu ikut campur dalam proses peradilan.
Nah, itu dalilnya yang umum.
Apakah memang benar kondisinya?
Kalau disebut kebablasan.
Kebebasan yang kebablasan. Apakah ini hanya dipicu?
Atau dipantik saja.
Karena permasalahan eskalasi politik.
Pilkada DKI Jakarta.
Yang kemudian memantik hal ini.
Karena sempat disinggung juga soal politisasi SARA.
Apakah ini sebenarnya terjadi, Bang Fahri?
Di seluruh daerah-daerah lain di Indonesia.
Kesannya ini menjadi sebuah penting.
Karena presiden yang menyampaikan.
nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kami segera kembali. Baik, sebelum kita akan mulai.
Lanjut akan ada baiknya kalau kita mencoba.
Coba untuk melihat kembali begitu pernyataan atau pidato dari Presiden.
Presiden Joko Widodo tentang.
Demokrasi kebablasan tersebut. Banyak juga.
Yang bertanya kepada saya, apakah demokrasi kita ini sudah
Sudah terlalu bebas dan sudah kebablasan.
Saya jawab iya, demokrasi kita ini sudah terlalu kebablasan.
Dan penyimpangan praktek demokrasi itu.
Mengambil bentuk nyata.
Seperti yang kita lihat akhir-akhir ini.
Dalam demokrasi yang sudah kebablasan adalah
Aparat hukum harus tegas.
Tidak usah ragu-ragu.
tidak usah ragu ragu
Ya, tadi Presiden mencontohkan.
Demokrasi yang kebablasan itu.
Tapi Anda sendiri sebagai wakil ketua DPR.
Begitu di Jakarta saja.
Di seluruh daerah.
Atau sebenarnya tidak terjadi soal politisasi SARA itu?
Sehingga kemudian sampai pada kesimpulan.
Bahwa demokrasi ini kebablasan.
Jadi memang harus.
Secara terus menerus melihat persoalan itu.
Ya, buah, ya, daun dan bunga-bunganya itu.
Karena kalau kita bicara ranting terus menerus.
Ya, atau buah.
Itu akarnya tidak ketemu.
Makanya saya sangat sensitif dengan kalimat presiden.
Karena dia menganggap demokrasi itu.
Mungkin yang dimaksud.
Kalau saya baca dari.
Mendengar ulang kembali.
Yang beliau sebut kebablasan ini sebenarnya kebebasan.
Kebebasannya yang kebablasan.
Tapi presiden harus sadar.
Memang kita telah memilih kebebasan ini.
Karena kita menganggap bahwa.
Adalah anugerah Tuhan kepada kita.
Tetapi juga mimpi umat manusia.
Dan progresi manusia hari-hari ini.
Dengan semua yang kita temukan.
Sains dan teknologi manusia itu.
Mengantarkan kita itu.
Yang semakin tidak bisa dihindari.
Tahun 98 itu.
Mungkin hanya tiga.
Di negara kita ini.
Di sebelah negara tetangga kita itu.
Baru dimulai SMS.
Joseph Estrada runtuh gitu.
Nah, sekarang ini.
Kebebasan itu ditaruh di ujung jari setiap orang.
Jadi kalau di Indonesia ini.
Katanya ada 100 juta.
Maka itu ada 100 juta channel.
Dengan 10 jarinya yang bermain.
Para pemimpin raja-raja dan rezim berkuasa itu.
Jari jemari itu terus saja mengintroduksi kebebasan.
Berekspresi dan menyatakan hal-hal.
Yang mungkin tidak enak didengar.
Tapi itulah progresi manusia.
Jadi jangan sesali kebebasan.
Ini termasuk Donald Trump ini sekarang.
Adalah orang yang mungkin.
Karena terbiasa memiliki bisnis sendiri.
Dia tidak biasa hidup dalam sistem.
Yang mengelola manusia.
Dan dengan kebebasan yang dimiliki oleh manusia itu.
Sebagai anugerah Tuhan.
Dan sebagai mimpinya tadi.
Maka dia juga pusing.
Amerika sekarang backward.
Karena ada orang yang mengkhawatirkan kebebasan.
Dia perang melawan pers dan sebagainya.
Nah, kita ini sebagai bangsa.
Telah memutuskan bahwa kebebasan itu.
Kita pilih sebagai jalan hidup kita.
Tapi kalau kebebasan yang berlebihan tadi.
Jangan salahkan kebebasannya.
Tugas negara adalah.
Di sisi lain, sempurnakanlah roda demokrasi yang lain.
Yang bernama rule of law.
Yang namanya hukum.
Ciptakan birokrasi yang transparan.
Dan institusi yang bertanggung jawab.
Yang transparan, terbuka, dan seterusnya.
Di dalam itulah nanti.
Lahir para pejabat yang penuh dengan etik.
Dan tahu caranya.
Bagaimana cara menegakkan hukum.
Nah, sekarang ini kan.
Ada kebebasan ekspresi.
Tapi pada saat yang sama orang melihat.
Kok hukum kayak begini?
Kalau sudah menyangkut si itu.
Kok hukum tumpul?
Kok yang itu ditangkap?
Kok yang ini enggak?
Kok yang itu ditahan?
Yang ini tidak.
Kok yang itu dilantik atau kok yang ini dibebaskan atau diaktifkan kembali?
Yang ini enggak.
Kok yang ini tinggi hukumannya?
Yang itu enggak.
Kan ini yang hari-hari disaksikan oleh publik.
Dan publik mengajukan pertanyaan ini.
Negara tidak menjawab.
Dan bahkan negara melakukan semacam apa namanya engineering.
Untuk mengkriminalisasi orang-orang yang berpendapat berbeda.
Orang orang yang kritis kepada negara.
Negara ingin menstandarisasi khutbah.
Menstandarisasi khotib Jumat.
Membuat ijazah bagi ulama dan sebagainya.
Ini mentalitas sudah kita tinggalkan jauh ke belakang.
Nah, ini yang saya khawatir ya.
Jangan-jangan ini sekarang hadir.
Di dalam pemerintahan ini.
Satu generasi sebetulnya yang tidak sadar tentang demokrasi ini.
dan dia ngajak dengan
Nggak tahu bagaimana cara kerja demokrasi.
Sehingga yang dikeluhkan hari-hari ini adalah tentang kebebasan manusia.
Tetapi hukum dan sistem hukumnya yang menciptakan keadilan ini.
Tidak pernah dipersoalkan.
Tidak pernah dibenahi.
Tidak pernah diatur.
Bahkan ada semacam itu yang saya sering ingatkan.
Aparatur penegak hukum sekarang ini mengentertain orang.
Musuhmu saya sudah hantam.
Musuhmu saya sudah bungkam.
Saya sudah lacak kesalahan-kesalahan musuhmu.
Saya sudah temukan aib-aibnya.
Saya sudah mulai buka aib-aib dari musuhmu ini.
Intelijen sudah menyadap.
Para penyidik sudah melakukan penyidikan.
Sudah dipanggil orang itu.
Orang itu sudah jera.
Itu cara yang salah karena mentalitasnya itu tidak mengerti demokrasi.
Bukankah kalau misalnya dari sudut pandang yang lain.
Apakah itu bukan dari bagian dari penegakan hukum sebenarnya?
Katakanlah membuat aturan yang lebih clear soal agar tidak tersebar fitnah.
Melalui media sosial dan lain sebagainya.
Aturan tidak.
Tapi sikap sikap yang tidak ada dasarnya kan itu yang bermasalah.
Misalnya kan saya mempersoalkan.
Ini penyelenggara pengajian di Monas itu.
Tiba-tiba satu persatu jadi tersangka. Tadi pagi.
Kemarin pagi saya mendengar Kapolri mengatakan.
Itu karena ada berita di satu koran.
Yang menyebutkan bahwa.
Salah sebuah yayasan di Turki katanya.
Punya hubungan dengan salah seorang penyelenggara ini.
Orang itu mulai dipanggil.
Habib Rizik mulai dimunculkan kasusnya.
Orangnya itu ditangkap dan katanya diinterogasi, disuruh ngaku dan sebagainya.
Ini bukan cara menegak hukum.
Orang ditakut-takutin, musuh dilumpuhkan.
Ada kreativitas dari penegak hukum untuk merepresi orang.
Supaya orang itu bungkam.
Ini bukan jalan hukum.
Tapi bukankah ada DPR yang kemudian bisa mengontrol itu?
Itu kalau mau ngeluhkan DPR itu lebih lagi itu.
Sebenarnya kan gini ya.
Dalam sistem presidensial, Profesor Mahfud bisa koreksi saya.
Sebenarnya antara presiden itu.
Dia berkoalisi dengan rakyat.
Parlemen itu biarkan bebas.
Semakin bebas parlemen kita itu.
Berteriak dan menyuarakan temuan-temuan.
Pemerintahan ini akan semakin baik.
Karena dia akan kritis kepada pemerintah.
Nah, sekarang parlemen mau diambil alih semuanya.
dimasukkan ke dalam
Masukkan ke dalam koalisi.
Sehingga orang sulit dan tidak berani bicara.
Itu yang Anda lihat ya?
Orang-orang yang berani bicara ditegur melalui partainya.
Tidak boleh berbicara.
Bahkan kemudian ada yang dapat masalah dan seterusnya.
Tidak memahami cara bekerja daripada demokrasi.
Dan pembagian kewenangan dalam cabang-cabang kekuasaan.
Lagi-lagi itu kembali kepada mindset demokrasi yang tidak dipahami.
Prof Mahfud, apakah Anda juga melihat hal itu?
Bahwa ketika presiden justru menyebutkan demokrasi kebablasan.
Tapi di sisi lain peran dari pemerintah sendiri.
Untuk menyeimbangkan roda demokrasi yang lain.
Karena selain kebebasan tentu saja ada penegakan hukum.
Sementara sistem yang dibangun seperti yang diceritakan Bung Fahri.
Anda setuju dengan itu?
Apakah memang kondisinya seperti itu sebenarnya? Iya.
Ya, sama dengan yang dikatakan Bung Fahri tadi.
Itu masalah kita sekarang.
Oleh sebab itu menjadi kurang relevan ketika apa namanya.
Demokrasi sekarang memancing munculnya radikalisme.
Politisasi SARA dan sebagainya.
Sebenarnya sih di tengah-tengah masyarakat itu.
Nggak ada itu sebenarnya SARA yang berarti.
Cukup berarti untuk dijadikan masalah bangsa dan negara.
Karena semuanya berjalan dengan baik.
Tapi sekarang ini kalau ada kita ingin menegakkan keadilan.
Menyerukan penegakan hukum secara sama.
Kebetulan.
Misalnya yang menjadi subjek dari hukum itu.
Lalu orang tertentu.
Lalu dianggap wah ini SARA.
Ini apa namanya anti pluralisme dan sebagainya.
Kalau misalnya saya bicara tentang Gubernur DKI Jakarta.
Saya juga bicara soal orang Indonesia.
Yang selama ini dalam tanda petik.
Pun tidak bisa dipakai.
Saya bicara keras tentang Akil Mukhtar.
Itu orang Islam dan orang Indonesia.
Saya bicara keras tentang Patrialis Akbar.
Saya bicara keras tentang Irman Gusman.
Jadi ini tidak ada urusannya dengan persoalan perbedaan agama.
Tidak ada urusannya dengan perbedaan ras.
Ini persoalan keadilan.
Dan ingat, kalau masalah seperti ini dibiarkan,
Kan sebenarnya di setiap unsur-unsur yang selama ini.
Seakan-akan ngeblok ke pemerintah itu.
Di dalam dirinya, di dalam elemen-elemennya.
Ada ketidakpuasan-ketidakpuasan juga.
Yang itu berbahaya kalau ini dipelihara.
Karena begini, urutan hancurnya sebuah bangsa itu kan begini.
Pertama, penegakan hukumnya tidak benar itu artinya disorientasi jalannya negara itu.
Kalau disorientasi dibiarkan tumbuh, muncul distrust.
Yang sekarang mulai banyak orang.
Dan tidak percaya lagi.
Oh, itu bawa ke pengadilan.
Anda bisa dipercaya.
Kalau distrust dibiarkan terus tidak diperbaiki.
Demokrasi bisa menjadi liar karena apa?
Akan terjadi disobedience.
Kalau tadi tidak percaya, sekarang bangkang.
Dihajar sendiri pengadilannya.
Nah, kalau sudah disobedience berkelanjutan, apa akibatnya?
Itu yang oleh Nabi dikatakan hancurnya negara itu dimulai.
Di mana-mana hancurnya negara itu dimulai.
Itu akan menimbulkan perlawanan dari kekuatan-kekuatan yang ada di dalam masyarakat.
Yang merasa punya hak juga di dalam mengelola negara berdasar prinsip demokrasi itu.
Prof Mahfud, tadi kalau Anda sebutkan tidak ada sebenarnya politisasi SARA begitu.
Tidak bisa dikaitkan dengan SARA dan lain sebagainya.
Karena Anda tadi mencontohkan beberapa perbandingan juga.
Tetapi ini yang disampaikan oleh presiden kemarin.
Nah, apa yang Anda sampaikan?
Pemahaman atau pikiran Anda terkait memang mungkin ada kebebasan atau mungkin demokrasi yang sedikit keluar dari relnya begitu kepada presiden.
Tapi kok keluarnya beda yang disampaikan presiden soal politisasi.
Apa yang Anda sampaikan di saat kelompok Cipayung bertemu dengan presiden itu sebenarnya?
Kalau saya sih, kan waktu itu ada 20 orang ya.
Jadi bicaranya singkat-singkat gitu.
Presiden mengatakan betul.
Sekarang terjadi apa?
Namanya demokrasi kebablasan gitu.
Dan itu sudah dikatakan banyak orang sebenarnya.
Misalnya ada satu grup WA itu yang beranggotakan para jenderal-jenderal itu.
Udah lama mengatakan di Indonesia ini terjadi demokrasi yang kebablasan sehingga tidak jelas arahnya.
Jadi bukan presiden sendiri yang merasakan itu.
Di tengah-tengah masyarakat banyak yang mengatakan itu.
Tetapi saya kira kalau kesimpulannya kemudian itu disebabkan oleh apa?
Munculnya gerakan anti kebinekaan itu saya kira salah.
Karena itu tidak ada sebenarnya.
Bahwa itu ada orang nyeletuk-nyeletuk kecil.
Bukan sebuah gerakan. Itu.
Kadangkala orang bergurau, kadangkala serius.
Tapi enggak apa-apa itu.
Kamu pergilah sana.
Kamu kan beda agama itu.
Itu ada kecil-kecil tapi tidak sampai apa namanya menjadi masalah politik yang harus dianggap serius gitu.
Yang serius itu adalah.
Saya katakan adalah penegakan hukum.
Penegakan hukum itu yang harus diutamakan di sini.
Keadilan yang harus diperhatikan betul oleh pemerintah kita sekarang.
Karena kalau bicara demokrasi kita.
Betul kata Pak Fahri tadi.
Ini demokrasi yang kita peroleh sekarang ini.
Diperoleh dengan cara berdarah-darah.
Melalui perjuangan panjang.
Melalui perjuangan panjang di era Orde Baru.
Banyak orang terbunuh.
Kemudian tidak ada reformasi.
Itu tidak mudah.
Dan sekarang kalau kita mau memuji demokrasi kita ya.
Ya sebenarnya banyak kemajuan.
Misalnya kita punya pemilu.
Punya pemilu yang terukur.
Ada lembaga yang independen.
Misalnya ada kecurangan pemilu.
Sekarang ini curangnya curang bersama kan.
Kalau dulu yang curang kan pemerintah.
Sekarang partai itu juga ikut curang.
Yang satu curang di Klaten.
Yang satu curang di Magelang.
Yang satu lagi curang di Medan.
Sekarang rame-rame curangnya.
Ada kebebasan itu.
Tinggal penegakan hukumnya.
Anda jangan bayangkan di Zimbabwe misalnya.
Yang demokrasinya begitu.
Nanti kotak suara diangkut oleh presiden ke istana.
Sudah dihitung sendiri.
Di Indonesia kan tidak seperti itu.
Kita punya Mahkamah Konstitusi.
Yang bisa mengadili.
Apakah artinya pemahamannya yang kebablasan?
Ataukah memang terjadi kondisi demokrasi kebablasan?
Tapi kita akan cermati nanti setelah jeda.
Di sini juga bahwa demokrasi kebablasan.
Demokrasi yang membuka peluang terjadinya artikulasi politik.
Dan juga terorisme.
Apakah memang kebablasannya membuka pintu ke arah sana?
Ataukah setelah pernyataan ini?
Menjadi pintu masuk.
Untuk tidak lagi terlalu bebas.
Yang tadi disebutkan bebasnya kebablasan.
Kita akan mengulasnya lebih lanjut setelah jeda berikut.
Kita masih berbicara tentang demokrasi kebablasan.
Begitu yang seperti yang disampaikan.
Langsung oleh Presiden Joko Widodo kemarin.
Saya masih bersama Bung Fahri.
Bung Fahri, kalau Anda melihat.
Ketika presiden mengatakan demokrasi yang kebablasan.
Yang menyimpang seperti ini.
Justru akan menjadi pintu masuk.
Apa namanya, narasi politik ekstrim.
Seperti liberalisme, radikalisme, fundamentalisme, sektarianisme.
Dan juga terorisme.
Apakah Anda melihat pernyataan ini justru juga akan membuat
Pintu masuk yang lain.
Kalau kita dari awal memberikan kebebasan.
Maka kebebasan itu akan digunakan.
Untuk kebebasan apa pun begitu.
Termasuk orang bebas berbuat jahat.
Jangan lupa loh itu.
Seolah-olah orang itu dikasih kebebasan.
Terus hanya kebebasan untuk berbuat baik.
Kebebasan itu artinya.
Kebebasan juga untuk berbuat jahat.
Demokrasi itu percaya kepada.
Percaya kepada manusia.
Bahwa manusia itu mengikuti kurva normal.
Pada umumnya manusia itu bijak begitu.
Kalau ada yang baik sekali.
Itu ekstrim sekali baik.
Kalau ada yang jahat sekali.
Dia mengikuti kurva normal.
Sedikit sekali jumlah orang jahat.
Jumlah orang normal itu.
Itu yang paling besar.
Itu yang mayoritas.
Oleh sebab itu.
Demokrasi datang dengan teori tentang common good.
Dia akan membuat regulasi yang baik.
Dan regulasi yang baik itu bisa diinspirasi.
Oleh akal pikiran manusia.
Lahirlah regulasi yang baik. Nah.
Di negara kita.
Sebelum kita membuat regulasi.
Kita perbaiki dulu konstitusinya.
Saya dulu mahasiswa yang demonstrasi tahun 98.
Dan salah satu tuntutannya adalah amandemen konstitusi.
Kenapa kita minta amandemen konstitusi?
Di situ kekuasaan presiden tidak terbatas.
Di situ kewenangan negara itu unlimited.
Negara itu memakai teorinya kaum Hobbesian itu.
Dia itu monster yang suci.
Yang tidak boleh diganggu gugat gitu.
Dan kebenaran itu ada pada negara.
Rakyat ini bukan apa-apa.
Tidak penting rakyat itu.
Negara yang penting gitu.
Nah, konstitusinya kita rombak dalam 4 kali amandemen.
Inti dari perubahannya itu mengatakan rakyat yang bebas.
Rakyat yang benar dan rakyat yang prioritas.
Negara bukan prioritas.
Rakyat yang prioritas.
Sehingga kemudian kebebasan manusia.
Undang-undang apa dalam konstitusi kita.
Pasal paling banyak ditambahkan itu adalah pasal tentang hak hak azazi manusia.
Dan itu yang kemudian kita melahirkan Mahkamah Konstitusi.
Profesor Mahfud salah satu bekas pimpinan di Mahkamah Konstitusi.
Yang menjaga regulasi apa pun yang lahir.
Kalau dia bertentangan dengan konstitusi harus dibatalkan.
Dan pernah seorang rakyat Indonesia beberapa kali membatalkan dan melawan negara.
Membatalkan undang-undang yang dibuat oleh negara.
Di hadapan Mahkamah Konstitusi.
Jadi cara berpikir kita begitu tentang manusia, tentang common good itu.
Nah, karena itu jangan keluhkan ini.
Negara jangan mengeluhkan rakyat.
Tugas negara itu adalah memperbaiki sistem.
Supaya rakyat ini nanti ketika berhubungan dengan satu sama lainnya.
Dalam iklim yang bebas tadi.
Termasuk bebas berbuat jahat tadi.
Karena cuma segelintir orang jahat itu.
Tapi di situ ada penegakan hukum.
Itu ada hukum.
Yang memfilternya begitu.
Yang memfilter dan yang menjaga yang besar.
Tapi kemudian jangan negara diundang untuk merepresi kebebasan manusia.
Sebab itu berbahaya sekali bagi masa depan kita.
Jadi jangan masalahkan kebebasannya maksudnya.
Jangan masalahkan kebebasannya.
Kuatkan negara, kuatkan hukumnya.
Ini dengan sendirinya akan melahirkan kedisiplinan.
Nah, ketika presiden menyampaikan itu.
Apakah kemudian ini artinya nanti menjadi pintu masuk?
Bahwa akan ada aturan aturan hukum yang akan lebih ketat lagi begitu.
Itu yang saya khawatir sekarang ini.
Dan saya terus terang dalam banyak hal juga suka.
Ada perbedaan pendapat saya dengan banyak teman-teman.
Hukum itu kalau di dalam regulasi cara kita membuat hukum itu kan.
Hukum itu kan dia harus sesuai dengan konstitusi.
Itu lebih dulu gitu.
Dan hukum itu harus memenuhi azas azas dalam hukum.
Dia harus terang.
Dia harus spesifik maknanya.
Tidak multi interpretasi.
Lex stricta, lex stricta dan seterusnya.
Orang hukum lebih ngerti.
Karena itulah kemudian hukum itu tidak boleh sepihak.
Ini yang mulai muncul sekarang ini.
Banyak aparatur negara yang membuat keputusan sendiri.
Yang tidak ada dasar hukumnya.
Karena dia beranggapan kita harus agak lebih represif.
Karena ini kejahatannya juga katanya lebih luar biasa.
Kebebasan ini telah digunakan untuk berbuat jahat katanya gitu.
Karena itu kita boleh kreatif dalam menggunakan hukum.
Di sinilah lahir kriminalisasi.
Itu yang kita tentang.
Bahayanya kalau dia menjadi aturan, dia bisa dilawan di Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana kalau itu kreativitas dari penegak hukum?
Yang direstui oleh penyelenggara negara, terutama presiden.
Kan ini yang bahaya.
Inilah yang menyebabkan karena orang melihat.
Kok kalau dia cepat diprosesnya?
Kok kalau si ini dilindungi?
Kok kalau itu seperti dimusuhi?
Di ini dilindungi.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Ini yang menciptakan apa namanya rasa muak kita kadang-kadang.
Bahwa situasi ini tidak adil.
Prof Mahfud, apakah Anda melihat juga ketika kata-kata yang disampaikan
Bahwa demokrasi kebablasan, mempermasalahkan kebebasan yang berlebihan.
Nantinya justru akan menjadi pintu masuk pemerintah.
Nah, ini kan sudah benar, banyak yang setuju.
Bahwa kita memang kebablasan.
Kebebasannya terlalu bebas begitu ya.
Lalu kemudian di sinilah kemudian nanti pemerintah akan membentuk segala macam peraturan yang sangat mengikat ketat.
Karena seperti yang mungkin juga banyak yang memberikan masukan kepada presiden.
Bahwa hukumnya belum efektif misalnya seperti itu.
Sehingga peraturan peraturan nanti akan dibuat ketat.
Misalnya dari media sosial akan dibuat lagi peraturan yang sangat ketat.
Terakhir saya mendengar kalau tidak salah begitu ya.
Bahwa sebuah akun di media sosial nanti juga harus mendapatkan sertifikasi dan lain sebagainya.
Ya, bisa jadi.
Bisa jadi itu jadi pintu masuk untuk terjadinya otoritarisme baru yang seperti itu.
Oleh sebab itu kita selalu mengatakan ini problemnya.
Sebenarnya bukan soal kebablasan itu.
Tapi soalnya bagaimana hukum itu ditegakkan.
Itu yang berkali-kali tadi dikatakan oleh Pak Fahri dan saya juga.
Bahkan presiden sendiri mengatakan tidak ada jalan lain kecuali.
Hukum ditegakkan secara tegas.
Dan itu sudah benar Presiden.
Tetapi kan implementasi faktanya di lapangan itu.
Hukum itu kan tadi seperti dikatakan.
Kalau ada kasus yang sama.
Si A dilaporkan, si B dilaporkan.
Yang A diproses, yang B tidak.
Yang A ditangkap, yang B tidak.
Padahal melakukan hal yang sama.
Misalnya dulu ketika peristiwa apa.
Doa damai itu kan semula dilarang di tempat tertentu.
Karena katanya ini untuk tempat orang apa namanya Car Free Day pada waktu itu.
Tetapi besok harinya juga dilakukan yang sama di tempat itu.
Dan juga tidak diapa-apakan.
Sementara yang satu dilarang. Nah,
Hal-hal kecil seperti ini oleh rakyat dilihat.
Gitu. Oleh rakyat dilihat ini ada ketidakberesan di dalam penegakan hukum.
Dan pelaksanaan aturan-aturan yang dibuat oleh pemerintah sendiri.
Nah, maka saya kembali.
Kata Pak Fahri tadi itu betul.
Kita itu melakukan amandemen konstitusi.
Itu sekarang membalik konsep.
Kalau dulu di zaman Orde Baru itu.
Hak asasi manusia itu merupakan residu dari kekuasaan.
Sekarang kekuasaan itulah yang menjadi residu dari hak asasi.
Karena dulu begini.
Hak asasi manusia diakui tapi diatur dengan undang-undang.
Itu hanya pasal 28.
Kebebasan berserikat, berkumpul, menyatakan pendapat dilaksanakan menurut
Dijamin atau dilaksanakan menurut undang-undang.
Jadi undang-undangnya yang mengatur.
Tapi sekarang tidak.
Hak asasi dimasukkan dulu.
Baru pemerintah tunduk.
Mengambil sisa dari hak asasi itu.
Agar semua hak asasi itu bisa dilaksanakan.
Oleh ketentuan-ketentuan hukum yang menjadi sisa tugas pemerintah.
Jadi sekarang hak asasi manusia itu bukan sisa dari tugas pemerintah.
Tetapi tugas pemerintahlah yang merupakan sisa dari hak asasi.
Yang harus diberikan kepada rakyat Indonesia. Nah,
Sekarang kan kecenderungannya akan berbalik.
Mau ditarik lagi, ditarik lagi dan sebagainya.
Ketidakadilan sudah mulai dirasakan di mana-mana.
Dan itu sebenarnya yang kemudian membalik arus.
Kemarin ada muncul istilah ini.
Orde Baru yang baru lagi.
Kalau caranya seperti ini gitu.
Nah, saya kira ini yang harus disadari.
Dan kita harus kawal bersama.
Proses reformasi yang sebagian banyak, sebagian besar.
Sudah menemukan jalannya yang tepat.
Sudah pada tracknya gitu.
Tapi memang ada hal-hal yang seperti tadi.
Masalah SARA, masalah apa.
Itu sebenarnya hal-hal kecil aja kok.
Itu hanya apa namanya? Itu menumpang terhadap sesuatu.
Sesuatu yang lebih prinsip, yaitu masalah keadilan.
Dan penegakan hukum.
Itu aja sebenarnya, Indra.
Tapi sebenarnya begini, Bang Fahri.
Apakah kalau misalnya katakanlah ada yang namanya politisasi SARA.
Sebenarnya dalam sebuah kontestasi itu ngefek nggak sih sebenarnya politisasi SARA?
Karena begitu politisasi SARA itu efektif.
Diberlakukan sebagai sebuah strategi misalnya.
Kemudian bisa berhasil memenangkan salah satu kandidat misalnya seperti itu.
Ini kan akan terus berulang jadinya.
Karena setiap masa kontestasi muncul.
Selalu muncul yang itu itu lagi begitu loh.
Jadi begini ya.
Sekarang ada teknologi baru itu menyebabkan ruang publik dan ruang privat itu nyampur.
Ada masjid yang mengkampanyekan haram memilih pemimpin non muslim.
Tapi juga ada gereja yang setiap hari berpidato tentang wajib mendukung kelompok kita.
Itu normal itu.
Dan itu tidak boleh dilarang.
Itu adalah ruang privat masing-masing.
Cuman sekarang ruang privat ini kan di syuting.
Pakai handphone.
Lalu dimasukkan YouTube.
Lalu orang menginterpretasi ini sebagai tindakan syarat.
Di Amerika Serikat aja, negara yang begitu hebat.
Kaum evangelical itu mempidatukan dukungan kepada kandidat Partai Republik.
Dan itu tidak ada masalah karena itu di ruang privat masing-masing.
Tapi apakah demokrasinya sama?
Contoh Amerika tadi dengan demokrasi Indonesia.
Kalau kita berbasis kepada konstitusi.
Sebetulnya konstitusi Amerika.
Dan Indonesia itu sebetulnya sudah sama.
Disebut sebagai konstitusi demokratis.
Itu kaum intelektual bersepakat itu.
Bahwa Indonesia ini telah menjadi negara demokrasi baru.
Dan makanya Indonesia itu disebut sebagai negara demokrasi terbesar.
Nomor 3 di dunia setelah India dan Amerika Serikat.
Jadi dari sisi standar-standar kita berdemokrasi itu sama.
Nah, cuman ini kan ada yang blur.
Ruang privat dan ruang publik.
Aparatur negara juga banyak yang nggak paham ini.
Mana yang disebut dengan ruang privat?
Mana yang disebut dengan ruang publik.
Makanya sekarang ini kan soal Saudara Basuki.
Saudara Basuki itu problemnya adalah.
Dia pejabat negara memakai pakaian dinas.
Dia berada di ruang publik.
Tiba-tiba dia berbicara tentang dapur dari satu urusan privat.
Kalau Saudara Basuki bicara dalam gerejanya.
Tentang Al-Maidah ayat 51.
Nggak akan ada yang komplain.
Dan itu tidak boleh dilaporkan.
Karena itu sikap dari ruang privat kita masing-masing.
Harus dihargai ada rumah tangga privat di republik ini.
Penutup Prof Mahfud.
Katakanlah kemudian memang benar.
Demokrasi kebablasan seperti yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang juga mengamini beberapa pendapat yang lain.
Seperti yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo itu sendiri.
Paling pertama yang harus dievaluasi?
Paling pertama yang harus segera merubah diri.
Sebenarnya siapa dari pihak ketika demokrasi disebut memang kebablasan ini?
Penegak hukumnya kah?
Itu sudah dikatakan sendiri oleh Presiden Jokowi kemarin.
Bahwa sekarang ini terjadi demokrasi kebablasan.
Dan oleh sebab itu katanya penegakan hukum harus tegas.
Nah, itu yang harus diimplementasikan.
Artinya jangan takut itu.
Maksudnya jangan hanya dianggap jangan takut kepada kelompok-kelompok oposan.
Tetapi juga jangan takut terhadap internal pemerintah sendiri.
Yang banyak melanggar hukum gitu.
Nah, justru di situ yang paling penting.
Jadi cara menyelesaikannya itu sudah dikatakan sendiri oleh presiden.
Tetapi itu tidak pernah dipakai.
Jadi dua sisi ini, demokrasi katanya kebablasan.
Hukum harus ditegakkan.
Tapi ini diapakan, ini kan tugas presiden.
Karena dia negara.
Atau representasi negara gitu.
Itu aja, Indra.
Ya, baik. Terima kasih Prof Mahfud.
Sedikit penutup Bang Farid sebelum kita tutup ini.
Ketika kemudian penegakan hukum semakin dipertegas.
Nah, bagaimana kalau menghindari multitafsir?
Ketika kepada kelompok tertentu disebut.
Nanti Anda menilai.
Saya ingin mengajak kita pada imajinasi tentang kompleksnya negara kita ini.
Karena ini negara besar.
Bung Karno itu dulu tidak ada semboyannya kerja-kerja.
Bung Karno itu adalah ahli narasi.
Dia membuat bangsa ini begitu besar berkumpul.
Dalam bendera merah putih itu.
Karena dia jago narasi.
Dia apa namanya kampanye tentang anti kolonial dan sebagainya.
Datang kemudian Pak Harto.
Meskipun kemudian dalam mengelola itu terjebak kepada otoritarianisme.
Nah, sebetulnya yang kita perlukan sekarang ini.
Dari presiden kita ini adalah.
Berpidatolah seperti Soekarno.
Dan kelolalah negara ini dengan kemampuan manajemen yang hebat.
Seperti presiden-presiden setelahnya.
Pak Harto, Pak Habibie, dan yang lain-lain begitu.
Jadi nggak bisa dia pidato.
Tetapi ini urusan kriminalisasi.
Ini kan ditanya oleh orang hari-hari.
Harusnya itu dia.
Ngomong kepada polisi.
Eh, kamu kenapa kamu begitu?
Kenapa saya dapat laporan si itu kamu perlakukan begini?
Si ini kamu nggak perlakukan begitu.
Kalau suatu hari kita temukan.
Presiden ternyata terlibat dalam masalah ini.
Dan dialah yang menyebabkan kemudian keadilan dan hukum tidak bisa ditegakkan.
Dan saya takut kalau Pak Jokowi tidak bisa menjelaskan.
Bahwa dia tidak ada dalam masalah itu.
Semoga ini dapat meluruskan.
Apa yang dimaksud sebenarnya dari demokrasi kebablasan itu.
Paling tidak ini bisa membuat kita juga untuk mengevaluasi diri secara bersama-sama.
Dalam soal penegakan hukum.
Berbicara terkait dengan demokrasi.
Terima kasih ulasannya malam hari ini.
Pak Fahri Hamzah dan juga Pak Mahfud MD yang telah bergabung dari Yogyakarta.